Ya, polemik pemecatan mantan Menkes Terawan memasuki babak baru. DPR yang sejak awal membela Terawan menyecar IDI dalam rapat di Senayan.
Sejumlah anggota Komisi 9 bahkan murka dan mendesak IDI dibubarkan.
Sementara IDI meminta DPR untuk membiarkan organisasinya menyelesaikan masalah secara internal.
Bagaimana penyelesaian seteru IDI dengan Dr. Terawan? Ada apa di balik murkanya para anggota Dewan membela mantan Menteri Kesehatan?
Kita akan diskusikan pada malam hari ini bersama dengan dua narasumber yang sudah bergabung.
Ada Bang Emmanuel Melkiades Lakalena, Wakil Ketua Komisi 9 DPR RI. Selamat malam Bang Melki, kabar baik?
Selamat malam Mas Reinhardt, kabar baik. Ya.
Dan juga ada Pak Pandu Riono, epidemiolog dari UI yang juga pernah aktif menjadi anggota pengurus dari IDI ya. Pak Pandu, selamat malam Pak.
Selamat malam. Selamat malam semua.
Ya, baik. Nanti mungkin Pak Pandu juga bisa memberikan perspektif karena ini sebetulnya polemik.
Yang sudah berlangsung cukup lama ya Pak Pandu antara IDI dengan Dr. Terawan.
Tapi saya mau ke Bang Melki dulu.
Bang Melki, ada apa sih di Komisi 9 kita melihat begitu marah, begitu bahasanya murka mungkin sampai mendesak IDI dibubarkan sejumlah rekan-rekan Anda di Komisi 9 terhadap IDI.
Ada apa sebetulnya sampai kemudian kemarahan itu begitu besar diutarakan oleh Komisi
Ini tidak akan menjadi rumit apabila proses internal ID ini tidak melebar keluar.
Kan ketika video beredar kemudian menjadi viral di media sosial, soalan yang harus ini menjadi melibatkan publik dalam luas ya.
Jadi ini kan bermula dari.
Dan kemudian membuat publik.
Ya, persoalan yang sebenarnya bisa diselesaikan secara internal baik-baik di dalam ID ini melibatkan publik kebanyakan.
Sesi publik itu kemudian masuklah ke DPR RI.
Bukan cuma Komisi 9.
Seluruh komisi, seluruh fraksi, bahkan sampai pimpinan DPR RI pun juga menerima banyak sekali aspirasi pengaduan dan seterusnya.
Dan itu hasil rapat di Komisi 9.
Wacana pembubaran ID tersebut adalah.
Pendapat beberapa teman.
Ya, itu berangkat dari sekali lagi itu aspirasi publik yang memang meluas di media sosial.
Tapi hari ini tentu sudah dengan sangat baik kami bahas di Komisi teman-teman PBI.
Dan para pakar yang hadir.
Sehingga rumusan penyelesaian kemarin itu kami dorong menjadi penyelesaian.
Betul-betul menjaga martabat IDI, martabat Dr. Terawan, dan juga menjaga kepentingan publik secara luas.
Intinya kami berharap agar dan mendorong agar ini bisa diselesaikan internal dan tidak boleh ada yang kehilangan muka.
Bisa sebagai organisasi profesi yang berjalan baik.
Dan Pak Terawan juga bisa memberikan harkat dan martabatnya untuk bisa melayani publik di bidang kesehatan.
Bang Melki, melebar keluar ini maksudnya bagaimana yang dilihat oleh Komisi 9?
Bukankah IDI juga menyelesaikan polemik ini juga secara mekanisme internal yang sudah disampaikan oleh Ketua IDI sendiri?
Dan sudah ada proses yang cukup panjang.
Tidak kemudian serta merta langsung melakukan pemecatan, tapi ada rangkaian rangkaian prosesnya.
Apakah pemecatan ini tidak memuaskan DPR Komisi 9 sehingga perlu merasa untuk memanggil ID?
Sebenarnya sekali lagi saya sampaikan tadi bahwa ini kalau kenal di sendiri tidak seperti begini penyelesaiannya.
Apabila tidak meluas.
Kalau kita rilis itu bahwa memang ada prosesnya.
Kan gara-gara ada.
Video yang beredar meluas itu, kemudian respon publik menjadi beragam.
Seluruh proses pemecatan ini maupun dasar-dasar pemecatan akhirnya juga merembet keluar.
Merembet keluar melibatkan banyak pihak, semuanya kemudian berpendapat.
Memberikan juga ekspresinya masing masing.
Dan kemudian sampai menyentuh berbagai institusi bahkan.
Dan kan itu muaranya masih harus kita cari solusi dan kanal terbaik untuk bisa membicarakan hal ini.
Sehingga tentu kami berharap agar melalui diskusi dan juga rapat kemarin ini.
Yang juga kami melihat sudah ada proses yang makin maju dalam proses antara Pak Terawan dan ID ini.
Mudah-mudahan Jakarta bisa lebih maju lagi.
Kami percaya bahwa teman-teman PBID bisa menyelesaikan dengan baik.
Saya juga perawat, mediator yang dipercaya ya.
Diharapkan juga Menkes juga bisa membantu.
Sehingga ini sudah selesai dan.
Publik bisa segera mendapatkan kembali kesehatan baik.
Termasuk yang dibuat oleh Pak Terawan.
Bang Melki, jadi singkatnya apa yang diinginkan oleh Komisi 9?
Apakah mencabut pemecatan itu atau bagaimana?
Tentu sekali lagi ya, internal ID yang nanti akan menyelesaikannya.
Kami menghormati itu.
Jadi kemarin kita kesimpulan rapat.
Sama-sama bersepakat bahwa ada urusan internal ID.
Yang itu harus IDI selesaikan sendiri bersama Pak Terawan.
Menyelesaikan perbedaan pendapat yang terjadi.
Tapi kami betul-betul meminta agar.
Lihatlah respon publik.
Publik tidak mungkin akan merespon seperti ini.
Kalau memang dianggap oleh publik.
Tidak ada masalah.
Ada.
Kemudian publik memberikan respon.
Sebagai wakil rakyat.
Yang juga mencermati berbagai persoalan kesehatan di tanah air.
Termasuk dalam hal ini kita melihat bahwa.
Ada yang begitu rupa kepada ID di media sosial.
Agar melalui Komisi 9.
Semua tiba.
Ada pembahasannya.
Bahwa ada yang emosional.
Tadi sudah juga publik lihat.
Tapi ujungnya adalah.
Kita ingin solusi terbesar.
Persoalan ini itu ada solusi yang terbaik bagi idi.
Bagi dokter Terawan juga bisa tetap berpraktek.
Dan melayani masyarakat.
Dan juga bagi publik juga.
Pelayanan kesehatan yang baik dari seluruh dokter setanah air.
Maksud dari Pak Terawan.
Bagaimana kalau kemudian ini tetap pada pendirian?
Mencabut izin praktek Dr. Terawan.
Kan tadi abang katakan.
Kembalikan lagi ke ID untuk menyelesaikan secara internal.
Artinya harusnya ini bisa tanpa intervensi.
Sudah ada pembicaraan yang konstruktif dengan teman-teman ID.
Dan sekali lagi Komisi 9 cuma menyampaikan apa yang berkembang di publik.
Dan tentu kami cek.
Beberapa senior-senior yang juga semalam hadir juga tentu memberikan semacam.
Solusi yang lebih elegan.
Yang lebih bermartabat dalam keluarga.
Dan kami percaya ya.
Kami percaya bahwa.

Yang sudah berjalan cukup lama.
Berbagai dinamika sudah pernah dilalui.
Dalam kondisi dan kejadian Pak Terawan ini.
Menjadi salah satu yang tentu.

Agar ini bisa menyelesaikan baik, mengembalikan martabat.
ID sendiri sebagai organisasi dan juga tentu Pak sendiri juga di kembali kami dorong. Oke, baik, saya.
saya ke pak pandu riawan dan pak pandu
Saya yakin Anda juga mencermati dan juga memahami.
Karena pernah ada di dalam ID juga.
Dan ini juga proses yang sebetulnya sudah cukup lama ya.
Anda sepakat dengan Bang Melki tadi bahwa ini sebenarnya akar dari.
Bukan akar, tapi kemarahan DPR ini dipicu oleh proses pemecatan ini.
Yang kemudian melebar keluar ke mana mana.
Enggak, DPR nggak marah kok, nggak murka.
Itu kan sangat personal.
Teman-teman ini nggak marah juga.
Dengan respon yang begitu keras.
Atau respon yang mungkin salah paham terhadap keputusan internal ID.
Ini tenang aja.
Semua proses akan dijalankan sesuai aturan anggaran dasar dan rumah tangga.
Jadi percayakanlah sama IDI.
Ini kan organisasi profesi yang diatur oleh undang-undang juga.
Jadi keberadaannya bukan tidak ini bukan.
ini bukan sesuatu yang lihat
Sesuatu yang sebenarnya harus sesuai dengan aturan-aturan yang ada.
Dan saya kira percaya semua pengurus ini akan memahami betul.
Dan mungkin juga akan membacakan keputusan muktamar dengan memanggil.
Saudara Tirawan sebagai anggota.
Dan diminta apakah keberatan, apakah menerima keputusan itu.
Dan kalau keberatan bagaimana solusinya dan sebagainya.
Saya kira semuanya akan bisa.
Ada komunikasi, ya kan.
Jadi ini belum disampaikan kepada saudara Terawan.
Jadi Saudara Terawan juga harus datang.
Jangan menghindar lagi.
Jangan bersembunyi di balik teman-temannya yang apakah politikus,
Hadapi dengan gagah sebagai seorang dokter perwira.
Dan berdialog dengan teman-teman sejawat sendiri.
Semua bagian dari keluarga.
Bagaimana mau diselesaikan dengan kekeluargaan?
Kalau anggota keluarganya tidak datang.
Ya kan ini masalah biasa.
Sidang-sidang mahkamah untuk kode etik itu biasa.
Itu yang sering dilakukan.
Itu hampir dilakukan terus-menerus oleh teman-teman di Majelis Kehormatan Kode Etik Kedokteran.
Demi menjaga keselamatan publik.
Dan itu sesuai dengan amanat undang-undang.
Pak Pandu, Anda melihat Pak Terawan bersembunyi di balik rekan-rekan politikus.
Dan lain sebagainya, apa dasarnya ini Pak Pandu?
Ya, beliau kan sebenarnya bisa datang sendiri kan.
Ya, apa pun yang terjadi datang saja.
Jangan berasumsi, jangan.
Ini kan seakan-akan Pak Terawan diam.
Yang di luar bukan Petrawan yang banyak bicara.
Ini kan masalah internal organisasi.
Kalau Pak Terawan mau menghadapi,
Nggak ada masalah-masalah yang anggota DPR memanggil.
Dan seakan-akan anggota DPR membela Pak Terawan.
Ini kan bukan pekerjaan Komisi 9.
Komisi 9 itu kerjanya banyak sekali untuk melihat kebijakan kesehatan.
Bukan individual saudara Terawan.
Jadi kalau kemarin kita lihat ada kemarahan.
Dari sejumlah anggota Komisi 9.
Bahkan meminta untuk ini dibubarkan saja begitu.
Tanggapan Anda itu bagaimana, Pak Pandu?
Itu berlebihankah atau
Atau tadi personal yang tadi Anda katakan?
Teman-teman kan suka seperti itu.
Saya juga suka emosi.
Tapi kan tidak perlulah seperti itu.
Apalagi anggota terhormat DPR.
Sebenarnya sih masyarakat akan menilai.
Apakah ucapan itu pantas dilakukan seorang anggota DPR?
Apakah pernyataan itu pantas diucapkan?
Dan itu kan bukan orang per orang yang menilai.
Tapi masyarakat semua yang bisa.
Menilai ada yang positif, ada yang membela.
Dan perbedaan pendapat itu biasa.
Dan tidak mungkinlah membubarkan IDI.
Kalau membubarkan IDI kan membubarkan.
Undang-undang praktek kedokteran.
Idi kan terlibat dalam pendirian republik ini dari awal.
Ya, jadi ini kan juga harus.
Dokter kan juga harus mempunyai organisasi profesi.
Dan itu untuk kepentingan masyarakat bersama.
Jadi janganlah mengucapkan, kalau saya ya harapannya.
Teman-teman anggota DPR lebih bijaklah memberikan pernyataan.
Bahkan ini kan membuat keruh.
Jadi seakan-akan bisa dipersepsikan.
Suatu institusi yang membela hanya individu.
Padahal kan enggak, itu kan hanya anggota-anggota tertentu saja.
Kan belum ada keputusan DPR untuk menyatakan ini.
Enggak, kemarin cuma acara dengar pendapat anggota DPR mendengarkan.
Apa yang ditanyakan dan anggota pengurus PWID mendengarkan.
Apa yang diminta, apa yang disarankan oleh anggota terhormat DPR.
Kita saling mendengarkan.
Kalau ada emosi, ya itulah kita semua sabarlah.
Dalam bulan puasa ini kan kita perlu kesabaran.
Bang Melki, tidak mungkinlah membubarkan ID tadi sampaikan oleh Pak Pandu.
Sementara kemarin kita dengar banyak rekan rekan Bang Melki justru.
Menyatakan sangat lantang, bubarkan saja ID.
Meskipun itu mungkin emosional atau apa pun kemudian bentuknya.
Tapi itu yang diucapkan, begitu cukup besar kemarahannya Bang Melki.
Yang perlu saya pertegas di sini adalah yang berkembang bahwa.
ada kesempatan yang berkembang bahwa
DPR RI itu mencuri untuk dalam urusan yang bukan kewenangannya.
Jadi perlu saya pertegas begini ya.
Tugas DPR RI adalah mengawasi pelaksanaan undang-undang.
Maksud undang-undang praktek kedokteran.
Apabila undang-undang ini dilaksanakan tidak sebagaimana mestinya.
Tugas DPR untuk mengevaluasi terhadap pelaksanaan undang-undang praktek kedokteran tersebut.
Apabila seluruh bagian dalam hal praktek kedokteran ini termasuk ID.
Tidak melaksanakan undang praktek kedokteran ini.
Sebagaimana hal yang diinginkan oleh pemerintah undang.
Kami bisa saja kapan pun untuk bisa kemudian merevisi peraturan tersebut.
Nah, hal ini sudah oleh teman-teman di hadapan teman-teman IPBID ya.
Bahwa tentu menunggu agar proses pelaksanaan dari praktik kedokteran ini itu berjalan dengan baik.
Sesuai dengan undang-undang yang sudah diberikan kepada seluruh para pihak di situ.
Termasuk dengan teman-teman PBID.
Dan apabila memang PBID tidak melaksanakan aturan ini dengan sebagaimana mestinya,
Karena DPR RI itu dengan kepentingan publik lebih luas pasti akan mengambil langkah-langkah untuk memperbaiki.
Nah, hal ini yang memang kemarin tidak dicantumkan dalam kesimpulan rapat.
Kami tahu ini tentu ini bagian berikutnya lagi.
Tapi tentu pelaksanaan dari rapat kemarin itu akan ditunggu oleh Komisi 9.
Kami juga diawasi oleh pimpinan DPR RI.
Diawasi juga oleh konstituen kami yang juga ada juga para dokter di daerah yang juga.
Agar masalah ini didorong diselesaikan melalui kekeluargaan.
Dan juga melihat kepentingan publik dengan lebih luas.
Tidak kepentingan orang per orang dalam tubuh ini yang juga tentu kami sangat paham.
Jadi dalam ini terkait dengan peristiwa ini yang juga tentu kami berharap diselesaikan dengan.
Dan kepala dingin oleh para pihak dalam tubuh IDI sendiri.
Oke, baik Bang Mel.

kemudian undang undang praktik berdokteran
RI punya kewenangan mengawasi pelaksanaan undang-undang, undang-undang praktik kedokteran. Jadi ini tugas kewenangan DPR RI yang akan kami lakukan untuk menjaga.
Oke, jadi soal pemecatan Terawan ini juga masih menjadi bagian ya dari pekerjaan dari Komisi 9 menurut Anda.
Tapi pertanyaannya tadi.
Oke, tapi yang juga jadi pertanyaan publik juga ya.
Mengapa kemudian DPR atau Komisi 9 itu memberikan perhatian penuh sekali terhadap kasus Dr. Terawan ini?
Tidak hanya soal ini tapi juga di vaksin Nusantara.
bang melky kita break dulu kita break dulu
kami akan segera kembali setelah ini
Saya ke Pak Pandu terlebih dahulu sebelum ke Bang Melki.
Pak Pandu tadi Bang Melki katakan DPR bisa saja kemudian merevisi undang-undang kedokteran.
Ini juga yang tengah bergulir ini di sejumlah anggota DPR buntut dari pemecatan Dr. Terawan ini.
Oh, bagus sekali kalau DPR mau revisi undang-undang yang sudah ada.
Ya kan saya.
Selama ini berdiskusi dengan teman-teman dari Sekretariat DPR.
Mengusulkan semacam undang-undang kesehatan yang mengatur kayak omnibus law.
Termasuk tentang SDM, tentang organisasi, tentang wabah, tentang penanganan pandemi.
Dan banyak lagi yang akan saya usulkan supaya jangan tumpang tindih di antara ini.
Undang-Undang Praktek Kedokteran juga ada Undang-Undang Pendidikan Dokter.
Kalau membaca tulisan yang kita buat bersama Pak Dr. Yudil Heri,
Adalah IDI mau ke mana.
Saya juga kritis terhadap IDI.
Tapi saya mencintai IDI sebagai mencintai sebagai seorang anggota.
Dan menghormati, respect sama teman-teman yang mau menjadi pengurus IDI.
Karena itulah revisi, perbaikan, regulasi, dan sebagainya.
Itu kan memang tupoksinya anggota DPR.
Kita sangat mendukung itu.
Karena kita sejak lama ingin mengusulkan beberapa perubahan-perubahan.
Yang harusnya dilakukan dalam undang-undang tersebut.
Jadi tidak ada kaitannya dengan kasus pemberhentian Terawan.
Oke, kalau nanti kemudian jadi memangkas kewenangan idi,
Ini kan tidak meminta kewenangan yang tidak diperlukan.
Izin praktek kedokteran itu bukan kewenangan IDI.
Itu kewenangan pemerintah.
Jadi yang salah tuh katanya, oh kalau pemberhentian anggota itu tidak bisa praktek.
Kan praktek masih bisa.
Kan yang memberikan izin pemerintah.
Tapi dalam persyaratan untuk berpraktek.
Itu ada satu pasal yang di mana minta rekomendasi idi.
Kenapa minta rekomendasi ini?
Karena pemerintah membutuh dukungan untuk pengawasan etika kedokteran.
Untuk memastikan apakah dokter itu kompetensinya sesuai dengan bidangnya.
Dan itu yang tahu adalah organisasi profesi.
Jadi organisasi profesi sudah menjalankan amanat dari undang-undang.
Kita kalau memberhentikan anggota itu.
Banyak anggota yang diskors.
Banyak anggota yang diberikan peringatan, pembinaan, dan sebagainya.
Jadi karena ini kasus seorang anggota ID yang sangat terkenal ya.
Jadi ini yang menurut saya sih.
Kalau Dr. Terawan akhirnya diberhentikan,
Mungkin pelayanan kedokteran kita akan jauh lebih baik.
Karena di situ ada tindakan yang tegas terhadap siapa pun dokter yang sudah melanggar etika.
Apakah Dr. Terawan kemudian akan membela diri?
Itu haknya yang harus dilakukan oleh Dr. Terawan.
Supaya dia tetap.
Bisa menjadi anggota dokter yang bertanggung jawab.
Yang mempunyai etika.
Dan juga menjalankan profesinya dengan baik.
Itu yang diharapkan.
Kalau kemudian mungkin ada pemecatan dokter Terawan.
Bisa jadi itu justru perbaikan ke dalam praktik kedokteran di Indonesia.
Ya, sebenarnya kan kejadian ini.
Sebagai hal yang positif juga dalam konteks membuka kotak Pandora.
Jadi selama ini kan kalau kita lihat bahwa.
Di bidang kesehatan.
Banyak sekali persoalan yang di era pandemi ini belum sempat kita bahas.
Mumpung ini pandemi COVID-19 lagi mereda.
Justru dengan kondisi yang kejadian ini.
Kita kemudian juga tersadar bahwa.
Dalam konteks praktek kedokteran Indonesia.
Ya kemarin juga.

2.500.
bahwa ada dua lima ratus dokter atau dua lima ratus dokter yang berpengalaman

Berpraktek karena faktor harus melalui sertifikasi dan sebagainya.
Ada juga dokter-dokter dari luar negeri pulang ke sini juga berpraktik juga yang lebih aman.
Dan juga misalnya kejadian-kejadian juga yang terjadi di daerah.
Akibat kekurangan dan sebagainya.
Tapi daripada itu sebenarnya kejadian ini.
Harus menjadi pintu masuk bagaimana kita mengoptimalkan.
Potensi seluruh dokter di tanah air.
Termasuk tenaga di tanah Sorong.
Untuk terus mengembangkan inovasi-inovasi.
Dalam menangani pelayanan kesehatan.
Yang perlu semua tenaga kesehatan pahami.
Semua organisasi profesi teman-teman ini juga paham.
Bahwa bagi pasien itu yang penting dia ketemu dokter.
Ataupun tenaga kesehatan lain.
Dan di situ dia percaya.
Dia mendapat pelayanan kesehatan.
Dan kemudian dia ikut dan.
Itu paling tinggi dari sebuah proses penyembuhan itu di situ.
Kalau kita bicara di hukum ya.
Hukum tertinggi adalah kesejahteraan rakyat.
Di bidang kesehatan itu.
Yang paling tinggi itu adalah ketika seorang pasien itu.
Dia sakit dan dia sembuh.
Mau apa pun kata orang tentang Pak Terawan.
Persoalannya adalah seluruh atau ribuan orang.
Atau puluhan ribu orang yang diobati oleh Pak Terawan.
Nah, jadi kalau empiriknya orang yang sakit itu sembuh,
Sementara secara etis itu dianggap.
Ini yang saya kira membuat publik itu.
Kemudian merasa yang aneh proses kesehatan ini.
Itu yang kemudian kemarin saya kira tergambar dalam.
Sekali protes publik yang melihat bahwa.
Kok etika kedokterannya dianggap melanggar?
Dalam konteks implementasi dokter Terawan ini.
Banyak nyembuhin orang gitu.
Dan dia tidak mau ngomong.
Kali-kali teman-teman DPR RI bilang.
Karena dia nggak mau membuat gaduh.
Dia mana yang diam?
Karena publik sudah ribut kayak gini.
Kita mesti cari jalan keluar.
Sebagai DPR RI.
Harus sekali lagi mengawasi pelaksanaan praktik kedokteran.
Oke, baik Bang Melki.
Kemarin sudah kami pesankan kepada teman-teman ID.
Untuk saling berbenah diri.
Baik ID-nya maupun rawan.
Jangan cuma menyalahkan Pak Terawan.
Oke, tapi kan sudah ada proses yang cukup panjang.
yang tadi juga disampaikan oleh pak pandu
Bahwa Pak Terawan harusnya bisa datang.
Bisa menjelaskan dan mengklarifikasi.
Soal metode penyembuhan yang dia lakukan.
Itu kan sudah cukup lama dan.
Begini Mas, begini. Ini yang
Ini kalau Pak Pandu kan sama dengan saya.
Kita ini di luar.
Tapi kemarin yang jadi soal misalnya begini.
Ada salah satu dari orang MKEK mengatakan bahwa.
Ini yang jadi masalah baru sekarang ini.
Mengatakan bahwa Universitas Hasanuddin itu.
Meluluskan Pak Terawan karena ditekan oleh kelompok tertentu.
Nah, sekarang yang ngomong kayak gini dari MKEK ini.
Ini kan sekarang diuber orang.
Menekan para profesor di Unhas.
Dan itu semacam melecehkan orang.
Mulai kampus UNES.
Dan sekarang sudah direspon sama Universitas Hasanuddin gitu.
Yang seolah-olah meluluskan Pak Terawan jadi dokter.
Karena dianggap itu ditekan oleh orang.
Ini masalah baru muncul lagi sekarang.
Hal kayak gini itu kan perlu komunikasi.
Jangan diuber ke publik yang itu juga belum terkonfirmasi gitu.
Kan seolah-olah bahwa kemarin itu.
Lulusnya Pak Terawan di Undip itu.
Sebagai dokter itu.
Dianggap ada tekanan tertentu.
Nah, sekarang dari Undip sudah protes nih.
Dari UNAS sudah pernah sekarang.
Siapa yang menekan Unhas?
Orangnya siapa, kelompok mana gitu.
Dan UNAS jangan diragukan kemampuan akademik dia.
Untuk meluruskan seseorang gitu.
Nah, kalau kita lihat situasi semacam ini kan berarti.
Memang ini sudah bukan lagi masalah per orang.
Tapi ini ada sesuatu yang terjadi yang perlu kita benahi.
Dalam konteks bicara sistem. Baik.
Soal ini menurut kami.
Kami dorong betul agar ini selesaikan secara internal.
Kami cukup banyak dengar informasi.
Ini persoalan sebenarnya apa yang terjadi.
Ini kan ini internal ini paham lah.
Misalnya antara orang per orang.
Ya, Bang Melki.
Tapi Bang Melki bisa menjamin bahwa.
Pak Terawan tidak berlindung di balik teman-teman politisi.
Teman-teman politikus yang tadi disampaikan oleh Pak Pandu Riono.
Karena tampaknya Komisi 9 begitu membela Terawan dalam banyak hal.
Yang membela Terawan kan pasien-pasiennya sebenarnya.
Yang ribut di media sosial itu kan pasien-pasien Pak Terawan itu.
Tokoh-tokoh publik yang sedemikian banyak itu maupun juga masyarakat umum. Anggota Komisi 9 yang pernah berhutang budi terhadap Pak Terawan. Dari rakyat kecil sampai tokoh-tokoh publik kan bicara soal. Itu pasien-pasiennya. Jadi kita sebagai tenaga kesehatan ini, maksud saya kita juga fair ya. Yang bukan pasiennya tidak membela. Saya ini apoteker, saya tenaga kesehatan.
itu mah pun yang berhubung

itu mah pun yang berhubung
jadi kita sebagai tenaga kesehatan

saya mengerti bang melki
Bukan di Oman.
Dan etika kedokteran tidak bisa di.

Jadi maksud saya begini ya.
Kita ini sekarang.
Kita sekarang kembalikan kepada IDI.
Jadi jangan tabrakan ini dengan kepentingan publik.
Nah, kita sekarang internal.
Tolong dicari caranya agar.
Sampai antara kepentingan publik untuk mendapatkan kesehatan itu.
Minimal melalui Pak Terawan sebagai dokter yang sudah mengobati puluhan ribu orang ini.
Ditabrakan dengan mekanisme ini yang menurut publik.
Menurut banyak orang.
Dan itu perlu juga justru sekarang MKEK juga menjelaskan kepada publik juga.
Bagaimana prosesnya dia memecat Pak Terawan.
Kalau surat itu kan juga berarti kan juga kita bisa bertanya.
Pak Pandu, silakan Pak Pandu menanggapi.
Ya, jadi masalah tentang terapi yang dilakukan oleh Pak Terawan itu.
Juga dipertanyakan oleh Kementerian Kesehatan.
Di zaman Profesor Dr. Ina Muluk,
Profesor Nila Muluk membentuk satgas untuk mengevaluasi hasil tersebut.
Dan melakukan kunjungan.
Dan sudah dilaporkan ke Komisi 9.
Periode yang lalu ya mungkin.

dan ini menurut saya
Bahwa tindakan yang dilakukan oleh Dr. Awan itu tidak ada bukti ilmiah.
Tetapi Dokter Prof. Nurul memberi kesempatan.
Tapi hanya boleh dilaksanakan untuk kepentingan penelitian.
itu tahun dua ribu delapan belas
Dibantu oleh Badan Litbangkes.
Tetapi tidak pernah sama sekali diambil kesempatan itu.
Oleh Dr. Terawan dan Rumah Sakit Gatot Subroto.
Jadi selama 2018 sampai 2022.
Tidak ada apa-apa.
Ini yang menurut saya sangat merugikan kita semua.
Termasuk kita semua yang ingin tahu.
Apakah betul-betul ada bukti ilmiah?
Apakah betul-betul yang kita bisa percaya hasilnya memang lebih baik?
Daripada terapi yang lain.
Ilmu pengetahuan itu harus berdasarkan bukti-bukti ilmiah.
Tidak bisa berdasarkan testimoni.
Siapa pun yang bicara itu testimoninya.
Termasuk dari pasien?
Termasuk dari anggota DPR misalnya?
Yang tidak testimoni juga banyak.
Kita nggak tahu saja.
Makanya harus fair penilaiannya.
Semua orang yang diterapi.
Yang tidak diterapi.
singkat pak pandu terakhir dari anda
Jadi singkat saja menurut Anda.
Bagaimana kemudian solusi dari polemik ini?
Tadi juga sampaikan oleh Pak Bang Melki adalah.
Dikembalikan ke ID dengan menghormati martabat ID.
Dan juga dr. Terawan.
Dari Anda bagaimana, Pak Pandu?
Jadi kita ingin dan teman-teman dari PBID lebih tahu lah.
Dia tahu tugasnya, amanat yang teman-teman yang menjadi pengurus sekarang.
Bagaimana menjalankan organisasi.
Dan banyak sekali majelis-majelis dan dewan kehormatan.
Tidak pernah difoto sendiri oleh seorang ketua umum.
Jadi semuanya dimusyawarahkan dan di.
Saya kira Dr. Terawan akan dipanggil untuk mendengarkan keputusan muktamar.
Dan diberi kesempatan.
Apakah menerima atau menolak atau apa yang akan dilakukan.
Tetapi kesempatan ini saya minta kepada saudara Dr. Terawan.
Mau datang dan menghadiri undangan dari pengurus besar IDI.
Baik, kita lihat bagaimana dinamikanya ke depan.
ini sudah menjadi konsumsi publik
Mudah-mudahan ada jalan tengah yang bisa diambil untuk kebaikan semua pihak.
Terima kasih banyak Bang Melki Lakalena.
Terima kasih juga Pak Pandu Riono sudah bergabung pada diskusi pada malam hari ini.
Terima kasih, selamat malam.
Mas Rena, terima kasih malam. Malam.